Jadi sepanjang kita bisa menerapkan 3M, kita menjaga jarak, dan kemudian kita mencuci tangan, kita memakai masker.
Dan kita sudah vaksinasi, ini akan memberikan proteksi.
Tetapi kalau misalnya ini tidak kita kerjakan, terjadinya pelonggaran, kendati pun kita sudah vaksinasi.
Angka sudah melandai, maka tidak tertutup kemungkinan akan terjadi lonjakan.
Lonjakan kasus bagaimana yang terjadi di negara tetangga dan beberapa negara di Eropa.
Ataupun negara bagian di Amerika Serikat.
Jadi oleh karena itu, kendati pun kita sudah divaksinasi, masih bisa kita terinfeksi.
kendatipun kita sudah divaksinasi
Kendati pun kita sudah divaksinasi, bahwa terinfeksi itu tidak tertutup juga dengan varian baru.
Oleh karena itu, pencegahan itu harus berasal dari diri kita sendiri.